Saya hanya berpikir ini jangan-jangan ini Pak Zul minta diajak gitu.
Udah minggu besok nanti 3 kali dengan saya udah.
Urusan yang sering saya lakukan itu kan ke pasar.
Memang cocoknya dengan Pak Zulkifli.
Tapi nggak tahu yang sering minta diajak itu Pak Prabowo.
Baru ini tadi saya tahu Pak Zulkifli minta diajak.